Gimana ngejelasinnya ya?
Tuh kan diem. Berarti bener kan Opa suka sama Dewi?
Enggak kok, Ra. Ah, kamu jangan ngambek ah, sini, sini, sini.
Iya deh, Opa jelasin yang sebenarnya ya. Tapi kamu diem-diem aja.
Jadi kejadiannya itu 1 tahun yang lalu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Santai aja kali. Apaan sih lu?
Sudah, sekarang toh, katong semua harus bersatu.
Berusaha kasih pisah Rifki dari perempuan kepala batu itu.
Bahas aja terus, bahas lagi.
Baru aja tadi Rifki ngambek sama lo, bete sama lo.
Baru juga baikan. Terus aja bahas. Terus.
Nona e, coba mengerti beta sadiki dolo ka.
Beta ini toh, bagini karena beta itu peduli sama beta punya kawan.
Beta seng mau kalo dia kanapa-kanapa.
Nadif, Rifki itu udah gede, dia bisa handle sendiri masalahnya ya.
Nanti juga kalau dia butuh bantuan, baru kita turun tangan.
Tapi ini batul-batul sudah terbukti, Nona.
Rifki itu sekarang makin sering bolak-balik ruang BK.
Itu karena siapa?
Itu karena Michelle, parampuang itu.
Tapi gue sih takut banget kalau si Rifki sampai marah. Terus ngamuk-ngamuk.
Terus gak mau temenan lagi sama kita. Gimana coba?
Eh, Nadif, lo gak usah pura-pura gak tahu.
Lu kira kita nggak punya telinga? Kita dengerin lu jelekin Michelle ya.
Eh Ale, asal Ale tahu ya, teman Ale yang bawa masalah, bukan Michelle yang kepala batu.
Benar. Si Rifki itu udah bawa pengaruh buruk ke Michelle. Lo tau gak?
Dorang ini toh bicara paling sambarang.
Kalian tuh ribut mulu ya. Gak tahu apa orang lagi bete.
Nona Bete, tadi pagi makan apa? Makan batu kah?
Ih, apaan sih, gak jelas banget. Ah, mau.

Aduh, bisa gak sih kalian gak usah pada ribut, berisik tau gak? Aneh banget sih.
Makan aja.
Banget berantem.
Di, lihat Rara nggak?
Ke kelas kali.
Davin ka mana?
Eh, Davin, kok dia hilang?
Wah, itu anak makin mencurigakan nih. Tiba hilang makanan dia tidak habis lagi.

buat fara saja
Buat lo nih.
Buat lo.
buat saya bu julia
buat fara saja
Eh, hati-hati, Bel.
Lara, Lara, tunggu dulu lah.
Bisa mundur nggak? Nanti kalau ada anak IPA yang lihat gimana? Bahaya tahu.
Jangan di sini deh ngomongnya. Kita cari tempat aman yuk. Yaudah.
Seumur hidup nih ya, baru kali ini tau gak sih gue dapet hukuman?
Ini semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Eh, kok salahin gue sih? Ini tuh kesalahan kita bersama, tau gak?
Dan asal lo tau, gue tuh selalu dapet penghargaan dari guru.
Baru kali ini gue dihukum.
Ya harusnya nih ya, lo tuh pantau situasi, gue yang nguping.
Udah. Kita nggak usah saling menyalahkan ya.
Mendingan sekarang kita tetap semangat buat misahin hubungan Michelle sama Rifki.
Ya. Rin. Bel, kok lo di sini? Rara mana?
Gue barusan dari toilet, habisnya lu lama banget sih, gue gak kuat.
Terus waktu gue balik ke kantin, Raranya udah gak ada.
Aneh banget gak sih?
Lo udah cari ke kelas?
Eh, kalian nyari Rara?
sampai jumpa lagi
Sini aja kalau mau ngobrol.
Kayaknya aman sih.
Ra, maafin aku ya. Tadi aku tinggal di jalanan.
Terus jadi kamu telat deh.
Papa tega banget sih. Rara tuh capek tahu jalan ke sekolah.
Pas nyampe sekolah malah dihukum sama Pak Togar buat bersihin toilet anak IPS.
Lain kali gak usah deh bareng-bareng ke sekolah lagi.
Terus mana yang sakit?
Gue perhatiin ya, si Davin itu selalu salting loh setiap ada lo.
Feeling gue, si Davin tuh beneran suka sama lo.
Rara tuh selain pegel fisik, Rara juga bete.
Opa cheating kan sama Dewi?
Aku aja deh.
Rara, gak ada opa cheating sama Dewi kok.
Kamu jangan percaya sama teman-teman opa ah.
Di hati Opa itu cuma ada satu.
Buktinya kalau emang gak ada hubungan apa-apa, kenapa Opa salting pas ada Dewi?
Enggak, Opa tuh bukan salting.
Lebih tepatnya cuma gak nyaman doang kok.
Udah deh, gak usah ngeles.
Gimana ngejelasinnya ya?
Tuh kan diem. Berarti bener kan Opa suka sama Dewi?
Kamu jangan ngambek ah, sini sini sini.
Iya deh, Opa jelasin yang sebenarnya ya.
Jadi kejadiannya itu 1 tahun yang lalu.
Pelan-pelan, pelan-pelan, Davin. Pelan-pelan dong.
Pak, ini udah pelan-pelan, emang sakit.
Lagian kamu dari kecil mama ajak sunat gak mau mulu.
Tuh, dengerin apa kata mama.
dari sini dari semuanya

Nanti ada yang denger.
Pemalu ah.
Kok Dewi mau sih?
Ngejaga rahasia opa selama setahun.
Maaf, nggak sengaja, nggak sengaja. Udah.
Buruan keluarin handphone, rekam mereka tuh.
Rara gak percaya apa sama
Tiap papa ngeliat Dewi itu.
Terus ngeri juga kalau dia kasih tahu anak-anak gimana?
Kan opa yang malu.
Rara percaya sama Opa.
Tapi kalau Dewi suka beneran sama Opa gimana?
Orang dia mau jaga rahasia opa selama setahun.
Ya nggak.
Mungkin, Ra.
Dewi itu banyak yang suka kok.
Lagian sekarang pasti dia udah punya pacar.
Aku harus cari tahu langsung dari Dewi.
Udah deh, jangan bete-bete mukanya.
Senyum juga dong.
Nah, gitu kan cantik.
Gimana kalau Opa nebus kesalahan Opa dengan cara.
Tapi dipijitinnya jadi kan?
Jadi dong, Ra.
Kamu dipijitin di mana?
Udah bel tuh.
Rara masuk ke kelas duluan ya.
Nanti kabarin Rara aja ya.